Dunia Kiara, mulai 28 Februari jam 5 sore di GTV.
Ya enggak, HP-nya nggak aktif lagi.
Cewek, cewek kalau ngambek, handphonenya dibikin gak aktif, dimatiin langsung.
Iya juga sih.
Pasti ada jalan.
Burung setiap hari makan.
Masa Allah nggak akan memberikan rezeki ke kita?
Selama kita berusaha pasti ada jalan.
Intinya papa gak akan lagi mau terima.
Bantuan atau fasilitas apa pun dari Al. Cukup.
Nanti kita bicarakan dan bahas ini sama Al.
Sekalian kita ke rumahnya Al, kita ambil barang-barangnya Andin.
Akhirnya nyampe juga.
Aku ingin bicara dengan kamu, Din.
Mau bicara apa lagi sih, Mas?
Kayaknya nggak perlu harus ada yang dibicarain lagi deh, Mas.
Ternyata kamu ngebahas soal itu.
Aku bener-bener lagi gak mau ngebahas soal itu.
Jadi lebih baik mendingan kamu pergi deh, Mas, ya.
Sebentar aja nih.
Aku juga pengen tahu gimana keadaan kamu.
Yaudah kita bicara di luar ya, Mas.
Maaf, aku gak bisa izinin kamu masuk.
Karena aku gak mau ada kesalahpahaman.
Di luar ada Pak Aldebaran Alfari ingin bertemu dengan Bapak.
Oh, suruh beliau masuk.
Terima kasih banyak.
Maaf mengganggu waktunya ya, Pak.
jadi begini pak
Masih ada beberapa hal yang harus gue urus.
Dan gue gak bisa cerita sekarang.
Sebenarnya tuh besok gua kan ulang tahun.
Nah, gue rencana mau bikin party nih di Cafe Pandora.
Gue pengen besok lu datang jam 7 malam.
Gue undang secara khusus, secara langsung nih.
Lagian lo tau gak sih?
Kedatangan lo tuh bener-bener penting buat gue.
Ya kalau lo datang nih, gue bener-bener nganggap kayak kehadiran sosok seorang Roy.
Ya udah gue usahain nanti ya.
Nah, gitu dong.
Gak masalah.
Lima menit, 10 menit juga gak apa-apa.
Yang penting lu janji lu datang.
Oke, sekarang aku telepon Andin ya.
Kalau ngambek, handphonenya dibikin gak aktif.
Iya juga sih.
Kagak, maksudnya lu begitu juga enggak?
Lagi ngambek nih, handphonenya dimatiin tau-tau.
Apaan sih kamu?
Ya enggak lah.
Yaudah aku pergi duluan ya.
Aku bisa sendiri kok.
Soalnya mau ke toko buku dulu.
Michi, Michi gak pernah berubah dari dulu sampai sekarang.
Malam itu aku ingin.
Langsung kasih tahu ke kamu.
Siapa Aldebaran yang sebenarnya.
Aku disekap sama Angga.
Jadi aku gagal untuk memberitahu kamu.
Tapi apa pun yang terjadi pasti juga akan kuungkap kok, Mas.
Ya, terima kasih kalau misalkan kamu sudah mau.
Ngasih tahu aku tentang.
Keburukan Mas Al.
Tapi aku rasa cukup ya, Mas.
Tolong jangan ganggu urusan rumah tangga aku sama Mas Al.
Mendingan kita urus aja rumah tangga kita masing-masing.
Dan untuk masalah ini biarkan aku sama Mas Al.
Yang mengambil keputusan apa pun itu.
Aku minta kamu tolong jangan ganggu.
Dan tolong jaga perasaan Elsa.
aku juga minta
aku juga minta
aku juga minta
Aku
Aku
Apa jangan-jangan dia ketemu sama Mbak Andin?
Kalau gue marah-marah sama Nino.
Gue gak boleh kebawa emosi.
Mending gue tunggu Nino bener-bener pergi.
Dan gue temuin Mbak Andin.
Mama ngeselin ya.
Gak usah, Mbak.
Nino tadi ke sini kan?
Dia paling cuma mau ngasih tau ke Mbak.
Apa yang udah Mas Al perbuat.
Dia gak berusaha deketin lo lagi kan?
Apa pun yang terjadi dalam rumah tangga.
Mbak sama sekali nggak pernah terbesit untuk kebalikan sama Mas Nino.